Terima kasih Anda masih bersama kami di World Now. Seorang perempuan mencetak sejarah.
Dengan membawakan program berita di sebuah stasiun televisi milik pemerintah Arab Saudi.
Wim Al-Dakhil menjadi sosok perempuan pertama di Arab Saudi yang membawakan program berita.
Utama di sebuah stasiun TV pemerintah. Bersama seorang rekan penyiarnya, Omar Al-Nashwan, program
Berita tersebut disiarkan pada Jumat pekan lalu oleh stasiun televisi Al Saudia yang merupakan
Pemerintah dan berada di bawah Kementerian Budaya dan Informasi. Dilansir dailymail.co.uk,
Al-Dakhil sebelumnya merupakan seorang reporter CNBC Arabia dan pernah menjadi pembawa acara.
Pada stasiun televisi berita yang bermarkas di Bahrain, Al Arab News Channel. Warganet memuji.
Kinerja jurnalis itu dan menyebut kehadirannya menandai tonggak sejarah di Kerajaan Arab Saudi.
Sebelumnya pemerintah Arab Saudi telah menerapkan berbagai revolusi kebijakan seperti mengizinkan.
Perempuan mengemudikan mobil dan menonton pertandingan olahraga.

عمر النشوان.